Kapal cepat bertabrakan di Sungai Musi Palembang, Sumatera Selatan.
Tabrakan antara kapal cepat Rahendi Putra dan lima saudara ini.
Mengakibatkan setidaknya dua penumpang tewas dan dua lainnya hilang.
Tabrakan antara dua kapal cepat itu terjadi saat kapal Rahendi Putra.
Yang membawa 21 penumpang sedang menepi ke dermaga untuk menurunkan penumpang.
Namun tiba-tiba dari arah belakang, kapal Lima Saudara yang melaju.
Dengan kecepatan tinggi menabrak dari arah belakang.
Akibatnya, dua kapal speedboat karam di perairan Sungai Musi.
Tabrakan tersebut menyebabkan dua orang penumpang tewas.
Sementara dua penumpang lainnya dinyatakan hilang.
Penumpang lainnya berhasil diselamatkan dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Dua korban yang dinyatakan tewas tersebut yakni pasangan suami istri.
Atas nama Sumali dan Sukatmi.
Keduanya asal Desa Rejosari Muara Sugihan, Jalur 14 Banyuasin.
Sementara dua korban yang dinyatakan hilang juga pasangan suami istri.
Yakni Hamid dan istrinya Zubaidah.
Hingga berita ini diturunkan, polisi masih menyelidiki penyebab tabrakan.
Dan mencari dua orang korban yang masih hilang.
Hanif Kairandi, Palembang.